Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Kita akan langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Krishna Dwi Payana Bekasi, Jawa Barat.
Ini sudah ada perwakilan dari teman-teman dari Universitas Krishna Dipayana.
Silakan langsung saja.
Dari teman-teman Unkris siapa duluan, Pierre atau siapa?
Baik, terima kasih, Mbak.
Ya, silakan langsung.
Ya, terima kasih kesempatannya.
Saya Pierre Lailosa, Presiden Mahasiswa Universitas Kristen Divayana.
Menarik bahasan kita pada hari ini.
Kurang lebih istana di balik prahara Partai Golkar.
Berbicara partai berarti tidak bisa kita lepas pisahkan dari politik.
Nah, mahasiswa membicarakan politik.
Ini satu hal yang tidak bisa kita lepas pisahkan lah.
Nah, untuk ke arah sana oleh sebab itu.
Selain sebagai mahasiswa atau sebagai presiden mahasiswa.
Ada satu hal yang perlu saya sampaikan.
Dalam hal membicarakan Partai Golkar.
Dalam beberapa diskusi secara intens pun.
Karena secara henologis politik maupun pergaulan dan perkawanan.
Kurang lebih kader-kader maupun punggawa-punggawa Partai Golkar.
Sering coba saya tukar pikiran dan pendapat.
Oke, poinnya.
Yang mau saya tanyakan.
Yang mau saya tanyakan representasi dari apa yang menjadi dilema.
Kawan-kawan Partai Golkar yang ada di daerah.
Kurang lebih gini.
Sebenarnya bagaimana sikap para pimpinan partai.
Kurang lebih yang mungkin hadir pada kesempatan hari ini.
Dalam melihat kader-kader punya keresahan di daerah.
Kurang lebih kalau kita melihat pada Munaslub.
Jadi ketika mau ada Munaslub.
Lalu ada dilema tentang ketua partai yang baru.
Otomatis ada kepengurusan yang berubah.
Di sana ada ketidakpastian juga.
Dinamika politik bermain lagi.
Dan pemilu semakin dekat.
Oleh sebab itu mahasiswa maupun kaum muda butuh kepastian.
Jadi kita butuh gagasan, bukan.
Satu hal yang menurut saya tidak semuanya menjadi konsumsi publik.
Sudah dapat poinnya nih.
Oke, satu lagi siapa?
Baik, terima kasih atas waktunya.
Saya Rafa, Wakil Presiden Mahasiswa Universitas Krisnadwipayana.
Terkait beberapa pembahasan tentang prahara Golkar.
Pada hari ini ada beberapa tanggapan atau pertanyaan yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama terkait dengan baik itu di media, Golkar berkali-kali ditempa tentang.
Isu-isu salah satunya adalah.
Dugaan korupsi dari Menpora ataupun dugaan korupsi dari Ketua Umum.
Dan yang di mana juga dari kader Golkar, yaitu dari Bapak Menpora Dito.
Mengeluarkan statement yang di mana.
Harta kekayaan yang dia dapat pun.
Itu sebagian besar dari hadiah gitu dan lain sebagainya.
Nah, ini maksudnya bagaimana gitu?
Tanggapan dari abang-abang atau bapak-bapak.
Pembahasannya nggak soal itu nih. Yang.
Itu satu.
Kemudian dan untuk selanjutnya.
Terkait dengan yang tadi sudah disebutkan untuk.
Di tengah kita sebentar lagi akan mengadakan pemilu.
Jika pergantian ketua umum diadakan.
Apakah hal tersebut efektif gitu?
Mengingat dari Munaslub ini sebentar lagi gitu, bukan, maaf.
Maksudnya dari pemilu sudah sebentar lagi gitu dan diadakan ketua umum.
Pergantian ketua umum.
Apakah hal tersebut akan efektif dan tetap untuk menjanjikan eksistensi dari Golkar itu sendiri.
Keterlibatan di dalam pemilu ataupun masyarakat.
Mungkin ada kaitannya antara kasus.
Terima kasih Arafandi, dan juga tadi sebelumnya Pierre menarik bahwa
Pelaksanaan Munaslup yang H-7 bulan menjelang pemilu, apakah kemudian efektif?
Bisa membuat Partai Golkar tetap bertahan itu tadi. Silakan Bang Ridwan dijawab.
karena golkar ini partai lama dan sudah terstruktur dari pusat samping itu tadi
Karena ini partai lama dan sudah terstruktur dari pusat sampai ke bawah.

Pun terjadi perubahan pimpinan itu tidak ada masalah.
Karena ini sudah berjalan. Mereka itu hanya tunggu perintah ketua umum.
Ketua umumnya ganti, mereka tidak ada.
Jadi nggak akan ada keributan?
Tidak ada keributan.
Nah, selama ini Erlangga tidak melakukan apa apa.
Kepada daerah ke bawah.
Jadi umpama ada perubahan, apalagi kalau Opung yang terpilih atau Bali.
Akan ada apa namanya?
Ada semangat baru.
Ini agak beda soalnya sebab pengurus yang harian lah katakan.
Merasa itu nggak terjadi gitu loh.
Di mana siapa itu?
Nah ini kan.
Gini gini, saya ini mantan ketua DPD Partai Golkar.
Palsu semua ketua DPD provinsi ini.
Mau berdebat saya.
Dibilang palsu nih pemilik suara.
DPD 1.

Masalah lompat indah.
oke silahkan bang maman dibilang palsu
masalah lompat indah semuanya

Inilah Golkar yang sebenarnya.
Tadi kan perdebatannya adalah.
Apakah ada produktivitas dan aktivitas keorganisasian.
Dilakukan oleh DPP terhadap DPD.
Dulu kita nggak punya badan saksi.

Golkar ini punya badan saksi yang terbentuk dari tingkatan.

Provinsi, kabupaten, kecamatan, desa.

Dan itu terbentuk selnya.
Artinya apa? Kalau dari tadi langkah.
Pembentukan konsolidasi organisasi dan sel-sel terbentuknya saksi.

hari ini kita punya
Cuma memang bedanya dulu di era Orde Baru.
Kita punya namanya karakter desk.
Kader penggerak teritorial desa.
Karena diimplementasikan dengan tantangan kekiniannya.
Maka dirubahlah menjadi badan saksi.
Jadi kalau tadi disampaikan.
Ya saya itu salah satu yang nyata saja.
Artinya maksud saya gini, saya sekaligus menjawab.
Apa yang disampaikan oleh Bang Ridwan.
Bahwa kalau ada aktivitas.
Keorganisasian yang dibangun.
Saya harus sampaikan bahwa ada.
Dan ini kan.
Gerakan sel di bawah kan.
Nggak mesti harus kita publish.
Kan nggak mesti kita harus publish strategi-strategi.
Nah, yang kedua kalau tadi dibilang.
Lompat-lompat pagar, alhamdulillah ya.
Saya mau bilang begini.
Bukan lompat pagar, loncat indah.
Loncat ini. Oke, yuk waktu kita nggak.
Gini, sampai hari ini.
Toh kita masih.
Fine aja nih, nggak ada.
Kita masih pada posisi fokus.
Kepada pileg dan pilpres. Jadi saya mau bilang.
Jadi DPD 1 nggak resah ya kalau misalnya
Elektoralnya turun terus ya?
Nah ini Mbak, walaupun kalau tanya ke saya.
Saya menyayangkan ada perdebatan yang kayak begini.
Suka ataupun tidak suka.
Pasti punya implikasi terhadap elektoral kita.
Namun kalau saya harus melihat, saya
Kita ini kan diajarkan sebagai kader.
Harus bisa memanfaatkan situasi menjadi kelebihan.
Dan kemanfaatan kita. Ya mudah-mudahan.
Dengan momentum ini ya kita.
Memacu kita untuk bekerja lebih giat.
Saya pikir itu yang kita ambil kemanfaatannya.
Walaupun kita menyayangkan ya perdebatan perdebatan.
Maksudnya ini bisa.
Jadi panggung untuk Golkar gitu, jadi bahan pembicaraan. Ya kita jadikan aja ini sebagai lecutan lah.
Buat kita untuk bekerja lebih giat lagi.
Oke, Bang Yoris saya mau tanya ya.
Saya tidak yakin BSN.
Bukan tidak yakin, karena saya ini ada di bawah.
Saya itu turun ke bawah.
Sampai hari ini saya baru pulang dari dapil saya.
Oke, nanti di episode berikutnya nih kita bahas nih.
Saya harus kasih kesempatan nih ke Bang Yoris Almarudin.
Adiknya Bahlil itu.
Adiknya siapa namanya?
Ke mana aja Ngabalin? Turunnya cuma di Jawa Tengah.
Datang nggak dia ke Jawa Timur?
Jadi itu teori itu yang dibilang sama Mas Maman tadi.
Oke, ya nanti kita bahas nih di episode selanjutnya.
Itu. Bang.
bang yuri saya ingin tanya ya
Apa jaminannya bahwa seorang Luhut Binsar
Panjaitan dan Bahlil Lahadalia bisa membuat
Kondisi Golkar menjadi lebih baik.
Mereka kan udah lama nih gak aktif di Partai Golkar.
Kemudian tiba tiba masuk misalnya ditetapkan sebagai.
Ketua umum dan juga bendahara umum.
Saya dengar katanya ketua umumnya.
Pak Luhut, kemudian ketua hariannya.
Mas Bamsud, bendahara umumnya Pak.
Apa jaminannya ketika orang-orang yang tidak
Sudah lama tidak berkontribusi.
di partai kemudian tiba tiba menjadi ketua umum
Kenapa nggak dipilih dari dalam itu misalnya?
Situasi sekarang ini, kemudian coba kita.
Inventarisir tokoh-tokoh siapa.
Yang kira-kira mampu.
Karena ini kan perlu strong leadership.
jadi sekarang di internal nggak ada yang punya strong leadership menurut anda
Dia kan ketua dewan.
Ketua Dewan Penasehat.
Tapi ada aturan ya kan? Harus menjadi.
Pengurus DPP kalau menjadi ketua umum enggak ya?
Kan dia pengurus DPP dia.
Itu ada ketentuan normatif.
Tahun dulu di bawah.
Dia berjenjang sampai ke atas.
Kalau itu dalam kondisi normal.
Ini kan kita bicara situasi.
Katakan ini perlu yang bisa.
Memikirkan ini secara.
Bapak-bapak itu, dewa-dewa yang di atas itu.
Karena keputusan yang mereka.
Ambil itu akan melahirkan strategi kan.
Kalau salah, hancur ini Golkar.
Tapi kalau bagus.
Jadi Anda bisa Anda melihat.
bahwa pak luhut punya strong leadership ya
Kalau dari yang ada sekarang.
Tapi kita lihat saja nanti bagaimana nanti mereka.
Bang Nurdin, sebagai orang yang biasa ya.
Menangani ataupun memimpin.
Munaslup gitu ya. Saya ingin tanya.
Apakah kemudian prosesnya akan semudah itu ya, Bang?
Nurdin ya, dengan cepat dalam waktu satu minggu.
untuk partai sebesar lotte goldberg
Tidak ada hal yang bersifat.
Goncang yang luar biasa.
Ada dua institusi.
Yang bisa mengusulkan untuk munaslup.
Misalnya status hukumnya Pak Erlangga baik-baik saja.
Apakah akan semudah itu, secepat itu?
Kalau Pak Airlangga bebas saja tidak mungkin.
Sangat tidak mudah. Dan
Kecuali Pak Erlangga mengundurkan diri.
Ya itu lain itu. Ya.
Hanya ada dua institusi, yaitu DPP sendiri.
Dan DPD 1.
2/1 harus 2/3.
Tidak sampai 2/3 tidak bisa.
Jadi secara struktural partai sesuatu yang sangat sulit.
Kalau hanya berjalan biasa-biasa saja.
Dan mudah-mudahan Pak Erlangga aman-aman saja.
Pak Bahlil, Pak Luhut.
Yang merupakan punya.
Kekuasaan yang luar biasa.
Itu bisa turun membantu.
Pak Airlangga untuk memenangkan pileg, memenangkan.
Boleh nggak terakhir, Mbak Nana? Oke, ini 30 second ya. Ini saya udah mau break nih.

Tahun, 7 tahun yang lalu.
Pada saat ada kemelut Pak Ical dengan Pak Agung Lasono.
Mohon maaf saya harus bilang Pak Ical waktu itu mundur.
Saya pernah ngomong begini keras sekali saya dengan Pak Ical.
Pak Ical, Pak Ical jangan kalah.
Kalau Pak Ical kalah, akan ada Pak Ical.
Pak Ical lagi di Partai Golkar. Oke, ini maksud
Artinya hari ini kita sudah ada kejadian Pak Novanto.
Sekarang ada Pak Erlangga.
Pertanyaannya, andaikan saya masuk.
Ke dalam logika berpikir senior.
Pasti akan terjadi lagi nanti ke depan.
Pak Luhut apakah mungkin?
Mungkin nggak Pak Luhut tidak dierlanggakan lagi?
Jadi saya pikir tidak ada habisnya.
Selalu terbuka. Dan di partai mana.
Habis nih waktunya kita nih, nanti kita bahas Golkar.
Penting kita bicara pada perdebatan yang jauh lebih konstruktif.
Pileg sebentar lagi.
oke kita harus jadah
Kita sudah habis, kita sudah habis nih durasinya.
Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Selesai kan?